Tahapan penerimaan peserta didik baru atau PPDB Provinsi DKI Jakarta.
Mulai dilakukan sejak Kamis 11 Juni 2022.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta Nahdiana menyebut.
Terdapat 6 jalur seleksi PPDB jenjang SD hingga SMA dan SMK.
Yaitu jalur inklusi, afirmasi, zonasi, prestasi,
Pindah tugas orang tua dan anak guru, hingga jalur luar DKI.
Pendaftaran atau pemilihan sekolah sampai ke proses lapor diri.
Untuk peserta didik yang lolos seleksi.
Tahapan dimulai dari prapendaftaran dari tanggal 11 Juni hingga 3 Juli 2022.
Di mana calon peserta harus mengunggah dokumen yang tertera di situs PPDB DKI.
Dan mengisi formulir untuk mengajukan akun yang berisi PIN atau token.
Setelah PIN atau token diaktifasi,
Peserta dapat mendaftar di situs ppdb.jakarta.go.id.
Memilih sekolah tujuan, dan mencetak tanda bukti pendaftaran.
Lalu melaporkan diri secara daring.
Sebagai acuan utama seleksi karena tidak ada ujian nasional.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
PPDB tahun ini menggunakan nilai rata-rata raport calon peserta didik.
Hingga semester ganjil lalu. Baru kemudian pilihan sekolah, usia, dan waktu pendaftaran.
Walau dilakukan secara daring.
Sejumlah masyarakat masih mengalami kendala dalam prosesnya.
Untuk itu, Dinas Pendidikan DKI tetap mendirikan posko.
Untuk melayani kendala masyarakat secara langsung.
Ya, kami tadi kan pagi mau berniat mengajukan akun.
Cuman ada kendala karena NIK-nya saya waktu ngisi di SPTJM-nya salah gitu.
Terus waktu konsul dengan guru di sekolah disuruh langsung ke sini gitu.
Untuk merubah gitu. Terus alhamdulillah ya sudah beres gitu.
Posko luring dilakukan di kantor Dinas Pendidikan DKI.
Dan di tiap Sudin DKI dengan memperhatikan protokol kesehatan.
Tika Beremau, Baramaestro, Jakarta.